Alena, lu merasakan apa yang gue rasakan, ya kan?
Lu merasakan ada yang aneh di sini.
Terus apa yang mesti lo lakuin?
Usaha kita nggak akan berhenti sampai sini kan?
Lu akan terus tetap mencari bukti kan?
Kalau Kamila itu emang betul anak bokap lo.
Dan lu juga akan mencari cara bagaimana caranya gua dan Kava.
Dia bisa bersatu kembali, ya kan?
Edo, aku juga belum tahu apa yang mesti aku lakuin sekarang.
Aku ini masih kaget sama semua ini, Edo.
Kapan kira-kira dokter punya waktu untuk datang ke rumah kami?
Membicarakan tentang pernikahannya Fadil dan Kamila.
Kalau bisa sih jangan ditunda-tunda lagi, Dok.
Kalau soal itu, boleh saya bicarakan dulu dengan ibu saya?
Karena beliau belum mengetahui tentang hal ini, Bu.
Oh, boleh, dokter.
Kalau nggak salah ibu dokter lagi sakit ya?
Apa sekarang sudah sembuh?
Kalau gitu sekarang ibu dokter sendirian dong di rumah.
Alhamdulillah sudah sembuh kok, Bu.
Bahkan sekarang sudah ada di Jakarta.
Karena kemarin ikut saya ke sini.
Oh, kalau gitu bisa diajak sekalian mampir ke rumah kami, dokter.
Mila, sekarang kamu kan sudah punya papa asli.
Selain itu kamu juga punya nenek.
Jadi kamu gak usah sedih lagi.
Karena ada kok penggantinya Eyang Tini.
Yang jelas, eyang kamu ini pasti orangnya baik.
Karena Dokter Effendi orang yang baik.
tapi ibu ini gak seperti ibu tini

Yang orangnya nggak baik.
Mama jangan ngomong begitu dong, Ma.
Biar bagaimanapun, Ibu Tini itu sempat dianggap nenek oleh kami.

Gue tuh nggak percaya, Len.
Gue sama sekali nggak percaya.
Tiba-tiba bokap lo bikin pengakuan kayak gitu.
Ini semua tuh bohong. Ini semua tuh sandiwara.
Gue tuh gak ngerti tau gak jalan pikiran bokap lo tuh kayak gimana.
Apa sih yang bokap lo rencanain?
Dia kaget dengar pengakuan dari bokap lo.
Dan lo tau apa?
Gue juga kaget.
Gue merasakan ada hal yang ganjil di sini.
Lu sama gua kita mesti selidikin ini.
Kita mesti selidikin ini.
Udah dong, Dok.
Ngapain juga sih pakai diselidikin?
Siapa bapaknya Kamila yang sebenarnya itu.
Buat apa sih capek-capek?
Lu merasakan apa yang gue rasakan.
Lu merasakan ada yang aneh di sini.
Terus apa yang mesti lo lakuin?
Usaha kita nggak akan berhenti sampai sini kan?
Lu akan terus tetap mencari bukti kan?
Kalau Kamila itu emang betul anak bokap lo.
Dan lu juga akan mencari cara.
Bagaimana caranya gua dan Kava.
Biar bisa bersatu kembali.
Aku juga belum tahu apa yang mesti aku lakuin sekarang.
Aku ini masih kaget sama semua ini, Edo.
Lu nggak bisa nggak tahu kayak begitu.
Lu tuh pengacara.
Lu mesti bisa berpikir secara kritis.
Lu tuh mesti bisa menentukan langkah apa.
Yang akan lo pakai sebagai bukti?
Apakah betul Kamila itu anak bokap lo?
Atau anak dokter Effendi?
Dan lo juga mesti terfokus dalam mencari cara.
Bagaimana caranya gua dan Kava.
Bisa bersatu kembali.
Kalau lu nggak bisa ngelakuin semua ini.
Jangan harap gue donorin ginjal gue.
Untuk bokap lo.
Cukup ya, Edo.
Aku tuh gak nyangka kamu sepamrih ini, tau gak?
Aku ini bukan budak kamu.
Jadi kamu nggak berhak ngatur-ngatur aku.
Kenapa sih semuanya
Kayak gini. Ya Allah. Ya Allah.
Rena.
Halo.
Enggak, Alena, enggak boleh.
Kamu itu harus kuat di mata Taufan.
Kamu itu gak boleh bergantung lagi sama Taufan, Alena.
Aku udah janji sama Taufan kalau aku akan menjadi wanita yang kuat.
Aku pasti bisa menyelesaikan semua masalah aku sendiri.
Jadi, Kamila itu anak siapa, Fen?
Kamila itu adalah.
Kamila adalah anak kamu, Riz.
Seperti yang saya katakan pada kamu.
Farah terlalu mencintai kamu, Riz.
Dia tidak sampai hati menggugurkan buah cintanya bersama kamu.
Papa terpaksa melakukan semua ini.
Karena Papa nggak mau merusak kehidupan kamu dan masa depan kamu, nak.
Papa menyiksa kamu dan mama kamu.
Sekarang jangan lagi.
Papa gak mau jadi duri dalam daging kehidupan kamu, Mila.
Maafkan Papa.
Kamila itu adalah.
Jika Papa mengakui yang sebenarnya.
Kalau kamu adalah anak papa di depan Bu Ambar dan eyang kamu.
Pernikahan kamu dan Fadil tidak akan pernah terlaksana.
Ingin sekali Papa menerima ginjal dari Edo.
Eyang bilang sama Kamila, kalau dia betul-betul sayang sama papanya, dia harus berpihak pada Edo.
Tapi kalau dia tetap memilih Fadil, berarti dia nggak sayang sama papanya.
Memisahkan kamu dan Fadil. Papa nggak mau, Mila. Papa nggak mau.
Tapi Pak Haris, kalau sampai Kamila itu adalah anak Pak Haris.
Berarti Pak Haris sama saja menjerumuskan Kamila ke dalam jurang.
Karena pastinya Kamila akan masuk kembali ke keluarga Bapak yang banyak sekali masalah.
Mertua kamu benar, Mila. Papa hanya membawa kamu ke dalam jurang kalau Papa mengaku kamu adalah anak Papa.
Sekali lagi maafkan Papa, Mila. Papa benar-benar terpaksa melakukan ini.
Karena semua demi kebahagiaan kamu juga, Nak.
Dan sekarang Papa mengerti, ternyata sakit rasanya memaksakan diri untuk melakukan apa yang seharusnya tidak kita lakukan.
Sama seperti kamu yang juga melakukan ini pada Papa.
Maaf, Pak Haris, tapi saya tidak kenal dengan wanita yang ada di dalam foto itu.
Ini benar-benar berat buat Papa, Nak.
Papa benar-benar bisa merasakan apa yang kamu rasakan dulu.
Suatu hari.
Akan tiba saatnya.
Di mana kita bisa benar-benar bahagia dan bersatu sebagai papa dan anak.
Papa sangat menantikan datangnya hari itu.
Kamu bisa bersabar.
Sampai jumpa.